Ada yang unik dari pelaksanaan sholat Id di kawasan Anjungan Pantai Losari, Makassar, Kamis pagi.
Puluhan pemuda dan mahasiswa Kristen yang tergabung dalam Gereja Protestan Indonesia bagian Barat GPIB Kota Makassar, Sulawesi Selatan ini.
Membantu menjaga dan ketertiban ibadah sholat Idul Fitri di area Masjid Amirul Mukminin.
Kegiatan digelar sebagai bentuk dari toleransi antar umat beragama.
Selain membantu mengamankan area sekitar masjid.
Para pemuda juga turut membersihkan area masjid sebelum dan sesudah jemaah melaksanakan sholat Idul Fitri 1442 Hijriah.
Ini adalah bentuk dukungan kami terhadap saudara-saudara kita yang muslim.
Agar toleransi khususnya di Kota Makassar boleh terjalin dengan baik.
Sehingga ada hubungan kita juga yang harmonis dengan saudara-saudara kita yang muslim di luar sana.